Ini kesempatan buat mengajar anak jalanan.
Lu dari mana sih?
Dari tadi kita latihan di sini.
Lo pasti gak percaya apa yang gue dengar.
Karena itu gue telat.
Semalam ada peresmian klub anak jalanan.
Siapa yang dipilih menjadi ketuanya?
Mereka pikir hebat apa?
Lu semua denger gue ya.
Gue mau kita yang paling hebat.
Kita jangan mau kalah sama mereka.
Kita harus tunjukin pada mereka semua.
Siapa yang raja jalanan sebenarnya?
Dan satu lagi.
Kita belum balas dendam Mang Kobar.
Kita harus balas dendam itu.
Ingat lo semua.
Kita harus tunjukin pada mereka semua.
Siapa yang ngambilin rapot gua nih?
Kalau emak langsung yang ambil.
Bisa langsung ketahuan.
Dong kalau hasil rapot gue jelek.
Bisa langsung dijual.
Lu kenapa sih ya?
Mondar mandir, mondar mandir.
Ini enggak ya.
Lagi olahraga aja, Mak.
Jalan 1000 langkah di kamar sendiri.
Biar sehat dan kuat.
Entuh sepupu lu si Alif.
Nih hari katanya dia.
Mau dibagiin rapot.
Nah, kalau lo kapan dibagiin rapotnya?
Minggu depan, Mak.
Sekolahan Ian mah.
Pokoknya nanti kalau.
Em udah waktunya ngambil rapot.
Ian pasti kabarin emak deh.
Emak kagak lupa janji emak.
Kalau sampai nilai rapot lu jeblok.
Rada lucok.
Wah, bukan itu.
Itu sih nanti aja ntar-ntaran.
Ini masalahnya tentang Rosi nih.
Ambilin rapot gue di sekolah.
Nggak mau ah.
Ntar sampai sana.
Malu kali gue punya anak jelek seperti kau ini.
Wah, rese lu bang.
Lagian kan gue tahu.
Aku lagi kerja.
Banyak motor yang mau diservis.
Ini.
Mau diambil sama yang punya nih.
Gue gak ada waktu.
Baru bisa nyala kalau didorong.
Butuh bantuan tenaga gak nih?
Abang nih pengen ngajak salaman lu.
Mau bantu abang dorong mobil?
Lu ternyata anak baik.
Kirain bukan si kebo botak.
Oh, ternyata dia jadi supir angkot.
Abis dikeluarin bokapnya Reva.
Dorong pakai tenaga lo ya.
Jamak laki-laki kalau jatuh begitu.
Ah, lu pakai cengeng lagi.
Hari ini saya kudu ngambil rapot.
Bapak saya kan udah meninggal.
Wah, serius, Bang?
Walaupun muka kita kagak mirip.
Oke bang, setuju bang.
Ternyata abang lucu juga ya.
Kemarin kenapa jadi bodyguard, Bang?
Bukan jadi pelawak aja. Yaudah bang. Om. Ayo Om. Ayo. Apa lagi?
ya deh bang
ini kesempatan buat mengajar anak jalanan
Lu tahu siapa mereka?
Mereka geng motor berandalan, Bang.
Udah berhenti aja.
Kita ajar mereka. Gue paling kesel sama geng motor berandalan.
Jangan, Bang, mending kita ambil rapor saya dulu aja, Bang. Itu lebih penting.
Waduh, ini kebo meluknya erat banget sih.
Bang, bang, meluknya biasa aja dong. Malu dilihat orang.
Gue juga sesek.
Habis lu ngebut banget sih. Gue jadi serem tau.
Itu si Bagas yang gue maksud.
Yang ingin gue ajak gabung Black Cobra.
Maksud lu apa semua, hah?
Lu mau cari gara-gara ya?
Maaf bang, urusan kita bukan sama abang.
Justru urusan kita sama Ian.
Dia lagi pergi sama gua.
Gara-gara kalian semua.
Dia bisa jadi ngebut.
Lu pada kagak tahu apa?
Kita berdua bisa celaka.
Sekarang lo pada mau bubar atau gua hajar?
Eh, lu pada dengerin.
Semua? Lu pada mau bubar apa?